Bermain game online bisa menjadi sumber penghasilan.
Hal tersebut mungkin tidak terbayang di era tahun 1990-an.
Tapi itulah yang terjadi saat ini.
Turnamen di Indonesia sendiri tuh udah banyak banget.
Jatuhnya dari satu cabang game aja deh.
Sebulan mungkin ada 20 sampai 30 turnamen gitu.
Nah, satu turnamennya mungkin bisa mencapai hadiah 10 jutaan deh sekarang ya.
Karena banyak juga sponsor-sponsor yang udah masuk nih.
Nah, itu kalau kita taker-taker, penghasilannya ya puluhan juta ada.
Ada yang udah sampai puluhan juta untuk per bulan.
Dunia elektronik sport di Indonesia memang berkembang dengan cukup pesat.
Selain turnamen yang semakin banyak,
Sudah sejak 1,5 tahun yang lalu berdiri Liga Game eSport TV.
Yang secara berkala menyiarkan secara langsung.
Turnamen e-sport di kanal YouTube.
Namun sebenarnya apakah e-sport itu?
Dan apa saja yang masuk di dalam kategori e-sport?
E-sports itu sebenarnya pertandingan game lah itu sebenarnya.
Cuma kan sekarang-sekarang ini kan mulai dijadikan sebagai olahraga.
Nah, memang ada beberapa game yang paling sering ditandingkan di dunia lah.
Untuk game-game yang bisa kategori sebagai e-sport itu biasanya tuh fair.
Jadi maksudnya game itu tuh nggak ada namanya sisi A atau sisi B.
Mana yang lebih kuat atau lebih apa.
Jadi memang game-game yang memang sudah secara posisi kanan dan kiri itu seimbang.
Itu yang biasanya dipakai.
Dunia elektronik sport di Indonesia memang belum semaju di Eropa.
Yang sudah menjadi bisnis raksasa dengan perputaran uang mencapai jutaan dolar.
Namun, di Indonesia sudah memiliki beberapa tim yang mengontrak pemain.
Untuk benar-benar secara profesional terjun sepenuhnya ke dunia e-sport.
Sebenarnya gini lah, semua pemain tuh berangkat dari amatir.
Pada saat mereka udah mulai jago, mereka udah hebat, ya kan?
Biasanya tuh ada perusahaan atau klub atau pro team management itu yang manggil mereka.
Nah, biasa pada saat memanggil mereka, mereka tuh dapat gaji.
Mereka harus melakukan beberapa kewajiban-kewajiban sebagai pemain pro.
Nah, sehingga mereka tanda tangan kontrak juga dengan pihak manajemen.
Nah, mereka dikategorikan sebagai pemain pro.
Bagi pemain-pemain biarpun jago, tapi kalau mereka tidak terikat oleh manajemen tim profesional,
Mereka masih kategori amatir.
Dengan jumlah hadiah yang menggiurkan dan segala fasilitas yang didapat,
Menjadi atlet e-sport profesional atau professional gamer menjadi impian bagi para gamers pemula.
Emang udah pernah diskusi sama orang tua juga.
Dan sebenarnya orang tua sendiri ya ngedukung sih.
Cuman karena masih sekolah memang masih disuruh selesai studinya dulu.
Mau jadi profesional gamer karena kalau dilihat tuh yang pertama pengalamannya.
Terus yang kedua tuh prize pool-nya kayak berapa juta gitu.
Maksudnya bisa, ya bisa lah jadi duit sampingan gitu buat nambah-nambah duit jajan.
Adanya rencana memasukkan electronic sport menjadi salah satu cabang olahraga eksebisi.
Di ajang Asian Games 2018 juga menunjukkan bahwa kini e-sport semakin berkembang dan diakui.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.